Ambruknya atap SD Muhammadiyah Bogor.
Kapanewon Playen, Kabupaten Gunung Kidul pada Selasa lalu.
Menyisakan duka mendalam bagi keluarga korban.
Siswa kelas 5 bernama Fauzi Ajitama meninggal dunia pada Selasa malam.
Setelah dirawat di ruang ICU RSUD Wonosari.
Sebelumnya Fauzi bersama belasan siswa lain tertimpa atap ruang kelasnya.
Saat sedang belajar Al-Quran pada Selasa pagi.
Almarhum Fauzi Ajitama dimakamkan di pemakaman Desa Grogol.
Paliyan berdekatan dengan makam sang ayah.
Untuk menyelidiki kasus ini,
Rabu siang kepolisian Resor Gunung Kidul.
Menggandeng tim ahli Universitas Gadjah Mada.
Mendatangi lokasi ambruknya atap SD Muhammadiyah Bogor.
Perlu bawa ke lab dulu.
Kemudian kita cocokkan dengan hasil hitungan.
Kemudian kekuatannya juga dengan alat bisa didapatkan informasi.
Hingga kini polisi masih memeriksa 10 saksi terkait kejadian tersebut.
Inilah video viral yang tersebar di media sosial.
Saat para siswa kesulitan masuk ke SD Negeri 1 Pondok Cina.
Kemirimuka, Depok karena adanya pembangunan trotoar.
Di depan sekolah.
Pada Rabu pagi terlihat bangunan trotoar lebih tinggi.
Dari gerbang masuk sekolah yang mencapai 20 cm dari sebelumnya.
Salah satu orang tua siswa menilai pembangunan ini berbahaya bagi anak-anak.
Tadi kan pagi saya pas datang itu kan harusnya kan ada jalanan ya mas.
Namanya ini sekolah, gerbang sekolah.
Tapi tadi pagi itu tiba-tiba kondisinya udah seperti itu.
Tidak ada jalanan untuk ke sekolah, ketutup.
Orang tua akhirnya ngasih batu-batu kan untuk.
Pijakan anak-anak ke bawah.
Menurut Kepala Dinas PUPR Kota Depok,
Pembangunan ini sudah sesuai arahan Dinas Rumkim.
Dan adanya penutupan sekolah sesuai arahan Dinas Pendidikan Kota Depok.
Itu sesuai dengan arahan dari Dinas Rumkim.
Bahwa itu sesuai dengan gambar desain DED yang ada.
Jadi nanti keluar jalur masuk mobil itu adalah dari sisi Margonda.
Dari Jalan Margonda.
Dinas PUPR Kota Depok meminta maaf.
Karena pembangunan menyebabkan kekisruhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.